Publik dikagetkan dengan laporan kebocoran data 1,3 juta pengguna aplikasi e-hack.
Polemik ini mendapatkan sorotan dan kritik kepada pemerintah.
Meski pemerintah sudah menjawab dan memastikan data pengguna aman.
Namun hal itu tidak menyurutkan kekhawatiran masyarakat terkait data pribadi yang rentan disalahgunakan.
Bocornya data pengguna e-hack sekaligus menambah panjang kasus kebocoran data pribadi di Indonesia.
Baik dari pihak swasta dan pemerintah.
Lalu sejauh mana investigasi pemerintah atas insiden bocornya data pengguna e-hack?
Bagaimana menanggulangi problematika kebocoran data yang kerap terjadi di Indonesia?
Untuk membahasnya sudah ada Deddy Permadi, jubir dari Kementerian Kominfo Republik Indonesia.
Kemudian ada Ismail Fahmi, founder dari Drone Emprit, dan ada Niko Siahaan, anggota Komisi 1 DPR RI.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Saya ke Mas Deddy dulu.
Mas Deddy, setelah membahas dengan Kemenkes dan juga BSSN,
Apa saja temuan dari Kominfo terkait bocornya data aplikasi e-hack ini?
Baik, jadi Kementerian Kominfo sesuai kewenangan undang-undang, terutama PP 71 tahun 2019 ya.
Kami melakukan jika terjadi dugaan insiden kebocoran data pribadi.
Dan pada hari Senin kemarin kami sudah memanggil Kementerian Kesehatan.
Dan bersama-sama dengan BSSN kami melakukan investigasi untuk tahap pertama.
Yakni meminta keterangan dari pihak pengelola atau wali data dalam hal ini Kementerian Kesehatan.
Yang ditemukan di dalam pertemuan itu adalah bahwa data e-hack yang diduga bocor adalah pada sistem e-hack.
Yang telah tidak digunakan lagi oleh Kementerian Kesehatan.
Itu sendiri sudah diintegrasikan di aplikasi Peduli Lindungi.
Di mana server atau pusat datanya sudah ditempatkan di PDN atau Pusat Data Nasional.
Sehingga dugaan kebocoran data itu terjadi pada sistem e-hack yang lama yang sudah tidak terpakai lagi.
Sedangkan untuk e-hack yang baru yang terintegrasi dengan Peduli Lindungi.
Saat ini dalam keadaan.
Aman dan terlindungi karena juga berada di pusat data nasional di bawah Kementerian.
Kominfo. Migrasinya sudah selesai dilakukan dari PT Telkom ke Kominfo pada tanggal 20.
Agustus kemarin, sehingga sepenuhnya seluruh data pribadi di aplikasi Peduli Lindungi termasuk
Fitur e-hack itu sekarang sudah berada di pusat data nasional, bukan di pusat data mitra atau vendor. Oke.
Mas Deddy, tapi kemudian dari hasil investigasi Kominfo, siapa sebetulnya yang menyebabkan
Kebocoran data ini? Karena publik tentu ingin tahu dan tentunya punya hak untuk mendapatkan.
Transparansi atas kebocoran data yang terjadi meskipun sudah ada jaminan bahwa data yang saat
Ini berada di Peduli Lindungi itu sudah aman, tapi data yang kemarin.
Data yang di aplikasi yang lama ini apa yang terjadi? Sebetulnya yang ditanyakan Mbak Eva
Ini sangat penting, tetapi jawabannya adalah menunggu proses investigasi yang sedang berlangsung.
Seperti kita ketahui bersama bahwa sesuai dengan amanat undang-undang, Kementerian Kominfo melakukan
Investigasi secara menyeluruh terhadap sistem, tata kelola, teknologi, maupun sumber daya manusia.
Jika terjadi dugaan insiden perlindungan data pribadi. Nah, dalam hal
Untuk mengetahui siapa sebetulnya yang.
Undang-undang juga, sang wali data atau pemproses data itu memiliki dua kewajiban, Mbak Eva. Yang pertama,
Pada kesempatan pertama melaporkan kepada Kementerian Kominfo jika terjadi dugaan insiden kebocoran data pribadi.
Dan itu sudah dilakukan oleh Kemenkes melaporkan kepada Kominfo.
Dan yang kedua, sesuai PP 71 juga, kewajiban dari wali data itu adalah mereka harus menginformasikan kepada pemilik data pribadi.
Jika terbukti adanya kebocoran data.
Nah, ini saya rasa sedang dilakukan oleh Kementerian Kesehatan.
Oke, yang kemudian ingin diketahui publik adalah data apa kemudian yang bocor 1,3 juta data ini.
Apakah Kemenkominfo bisa menjamin data yang bocor ini aman dan tidak akan disalahgunakan?
Karena tentunya dapat merugikan masyarakat sebagai pemilik data pribadi, Mas Deddy.
Betul, lagi-lagi Mbak Eva perlu dipahami bahwa.
Yang namanya audit forensik atau audit digital forensik itu memakan waktu yang tidak sedikit.
Tidak bisa di dalam hitungan hari, kita ambil contoh misalnya kasus BPJS Kesehatan, kasus Tokopedia.
Itu membutuhkan waktu bahkan berbulan-bulan untuk menemukan data apa saja yang bocor.
Dan kemudian sejauh apa kerugian masyarakat dan lain sebagainya.
Untuk itu saya rasa kita perlu
Memahami bahwa proses investigasi masih terus berjalan.
Dan kita meyakini bahwa investigasi itu dilaksanakan secara profesional sesuai dengan kewenangan masing-masing.
Perlu kami sampaikan bahwa dalam hal ini ada pihak-pihak yang terlibat, di antaranya 4 pihak.
Yang pertama adalah Kominfo yang sesuai amanat undang-undang diamanatkan untuk melakukan investigasi.
Yang kedua BSSN.
Yang sebetulnya memiliki amanat untuk melakukan audit secara berkala.
Jadi pencegahan audit berkala itu adalah tugas dan tanggung jawab BSSN.
Kemudian yang ketiga tentu adalah Bareskrim Mabes Polri.
Kenapa itu tadi sore Kementerian Kesehatan bersama-sama Bareskrim juga melakukan konferensi pers.
Karena dalam hal adanya tindak pidana, maka itu sudah masuk ke ranah kepolisian.
dan pihak terakhir pihak kementerian kesehatan
Keempat yang terlibat tentu saja sang wali data itu sendiri.
Dalam hal ini Kementerian Kesehatan yang kewajibannya sudah saya sebutkan sebelumnya.
Jadi keempat pihak ini saat ini sedang bekerja bersama.
Pertemuannya tidak hanya hari Senin kemarin, tetapi kita akan terus berlanjut untuk melakukan penelusuran investigasi.
Dan bahkan melibatkan pihak ketiga yang profesional untuk melakukan investigasi.

Ada empat pihak yang kemudian secara bersama-sama menjaga agar tidak terjadi kebocoran data publik.
Tapi problem kebocoran data ini tidak terjadi satu atau dua kali saja.
Bang Niko, bagaimana kemudian evaluasi dari DPR terkait problem kebocoran data yang berkali-kali terjadi?
Kerap terjadi dan yang terakhir adalah kebocoran data e-hack ini.
Sebenarnya kalau kita bicara peran DPR.
DPR di sini adalah memastikan aturannya kita siapkan.
Aturan yang menaungi ini sementara masih Permen Kominfo.
Harusnya ini sudah mulai diatur di Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi yang masih terus kita bahas.
Karena dengan adanya undang-undang itu semakin jelas bahwa setiap pengendali data.
Mempunyai hak dan kewajiban untuk mengelola datanya dan melindungi data yang dikelola.
Dan untuk itu kita sama-sama di tempat ini selalu mengingatkan kepada Pak Menteri.
Mohon maaf di beberapa rapat, kapan kita bisa menyelesaikan ini?
Karena setiap kali kita sampai dalam rapat, kami selalu menanyakan bagaimana perkembangannya.
Tadi Pak Didi sudah menyampaikan bahwa memang butuh waktu.
Tapi kalau kita lihat beberapa kali.
Sepertinya kalau terjadi kebocoran data.
Kita sering sekali melakukan.
Kan tuding menuding pertama.
Yang kedua, tidak ada kejelasan dari kasus itu tersendiri.
Dari Tokopedia, dari BPJS.
Itu kan sepertinya kita hanya mencari-cari dari berita-berita yang ada saja.
Sementara harusnya kalau kita mengacu kepada
Karena Undang-Undang PDP ini mengacu kepada GDPR.
Itu ada aturannya.
Terjadi kebocoran data, kita lihat bagaimana besar kebocoran data dan sensitivitasnya.
Tetapi apa pun yang terjadi, pelaku harus melapor kepada regulator.
Dan kemudian regulator nanti akan menentukan bagaimana sanksinya.
Dan apa yang harus dilakukan.
Tapi itu pun harus disertai dengan laporan laporan.
Sampai sekarang kami pun dalam rapat kemarin.
Belum mendapatkan laporan update mengenai apa yang terjadi dengan kebocoran data BPJS.
Apalagi kalau bicara dengan kebocoran data e-hack yang hari ini. Gitu.
Jadi betul kata Pak Deddy, tapi.
Ya, pemerintah dalam hal ini yang berwenang adalah atau leading sector adalah Kominfo.
Secara aktif menyampaikan kepada masyarakat.
Dan kalau hanya forensik lagi, forensik lagi.
Kemudian tidak ada langkah langkah yang konkret.
Saya rasa setiap hari itu akan terus terjadi kebocoran data.
Karena kalau kita lihat bagaimana.
Kemampuan orang melakukan illegal hacking ini.
Itu luar biasa.
Perkembangannya akan jauh lebih cepat dari apa tadi ya?
Yang disebutkan oleh Pak Deddy itu apa namanya?
Pelatihan yang dilakukan oleh BSSN dari waktu ke waktu.
Mungkin tidak akan terkejar gitu.
Tapi artinya ada hal lain yang bisa mengatur itu.
Misalnya dengan ada undang-undang dengan mengatur kewajiban dan sanksi yang lebih berat.
Swasta maupun kementerian lembaga.
Akan lebih hati-hati lagi menjaga data yang ada pada mereka.
Jadi produk aturannya masih belum sempurna.
Sehingga DPR juga kesulitan begitu ya.
Melakukan pengawasan terhadap pengelolaan data pribadi ini.
Kurang lebih seperti itu ya Bang Niko?
Kira-kira seperti itu.
Kalau kami nggak bisa jauh, nggak Permenkominfo di luar wewenang kami. Wewenang kami adalah menyelesaikan undang-undang, dan undang-undang yang berkaitan ini adalah dengan undang-undang perlindungan data pribadi. Oke, sekarang saya ke Mas Ismail. Mas Ismail, kita sudah dengar bagaimana penjelasan dari pemerintah soal kebocoran data pribadi ini dan soal dugaan kebocoran data pribadi dan memastikan bahwa data pribadi yang sekarang dikelola di aplikasi Peduli Lindungi ini aman. Apakah penjelasan ini bisa diterima? Tapi di
Jawabnya setelah jeda berikut ini, kita akan kembali sesaat lagi. CNN Indonesia Newscast segera kembali. Anda kembali di CNN Indonesia Newscast, saya ke Mas Ismail. Mas Ismail, pemerintah tadi sudah menjelaskan dan memastikan bahwa data pribadi yang diduga bocor ini aman. Apakah Anda bisa menerima penjelasan yang
Tadi disampaikan Mas Deddy ini sudah cukup ataukah masyarakat harus mengantisipasi masih ada ancaman data yang bocor yang kemudian bisa disalahgunakan? Baik, iya. Saya kira dari penjelasan yang ada dari mitra hacker itu adalah aman, masih aman katakan gitu ya, karena yang mereka hanya ngasih tahu. Dan tapi kan kita nggak tahu karena itu ada namanya Elasticsearch, itu satu software yang kalau defaultnya itu semua bisa akses. Kalau hacker misalnya sudah pernah ambil dan mereka belum bilang, nah, belum tahu kita kan. Jadi kita akan tunggu apakah ada kebocoran, ya, suatu saat akan diumumkan atau tidak oleh hacker yang lain. Tapi oke, asumsi sekarang tidak bocor. Tidak bocor. Tapi dari
Penjelasan yang ada dari Kemenkes, kok malah saya lebih khawatir itu. Khawatirnya di sini. Disampaikan ada dugaan.

Kemudian histori dia ke rumah sakit, mungkin ke hotel dan seterusnya. Itu data sangat kaya, sangat bermanfaat, itu bisa digali.
Lagi untuk pemanfaatan bisnis mungkin, atau mungkin untuk kejahatan. Saya nggak yakin, pasti bukan kejahatan lah ya, karena ini mitra pasti kan baik lah ya gitu ya. Tapi untuk keperluan-keperluan yang lain di luar keperluan yang kita, saya misalnya sebagai user itu inginkan misalnya. Yaitu selama ini kan kita pingin apa, data itu dipakai untuk tracing. Kemudian kita kalau mau masuk ke
Segala macam tahu ya, oke kita sudah divaksin dan seterusnya. Tapi kalau ada pemanfaatan yang lain yang lebih dalam untuk kepentingan mitra, ini yang berbahaya. Yang menjadi kekhawatiran berikutnya adalah, oke itu sudah di
Tutup. Nah, sekarang ini kan ada Peduli Lindungi. Mitra tadi punya kopi juga atau tidak? Nah, ini yang harus diyakinkan kepada publik bahwa tidak ada kopi data yang lain gitu. Tidak boleh ada mitra yang punya kopi data ini karena hacking mungkin nggak ada. Tapi kalau mitra punya kopi, lah ini lebih berbahaya lagi saya kira itu. Itu satu ya, satu hal yang saya pribadi khawatir. Ada yang satunya lagi adalah
Kalau kita lihat di term and condition, waktu saya install, saya kan baca gitu. Di beberapa
Aplikasi juga sama seperti itu. Dinyatakan bahwa kalau seandainya ada
jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Tidak mencakup data-data yang tadi disebutkan oleh Mas Ismail dan soal aturan yang ada di aplikasi ini.
Baik, saya ingin merespon tadi ya dua hal dari Pak Niko dan juga dari Pak Ismail ya Mbak ya.
Yang pertama terkait dengan legislasi RUU Pelindungan Data Pribadi.
Kami sangat sepakat dengan Pak Niko tadi bahwa ini perlu dipercepat.
Kemarin di rapat kerja Pak Menteri sudah menyampaikan komitmen juga untuk mempercepat.
Di level teknis kita segera follow up bersama dengan Dirjen Aptika Kominfo yang menjadi leading sektor pembahasan RUU PDP.
Jadi memang legislasi ini sangat penting, Mbak.
Kita saat ini hanya punya payung PP 71 tahun 2019, Permen Kominfo 5 tahun 2018.
Dan juga kadang.
Kita menggunakan UU ITE atau Perpres SPBE.
Itu payung-payung hukum yang kita gunakan untuk pengelolaan jika terjadi dugaan insiden kebocoran data pribadi.
Jadi memang masih sangat lemah payung hukumnya.
Kami sangat sepakat dengan itu.
Yang kedua, terkait dengan respon Mas Ismail tadi, kami ingin menjelaskan supaya clear gitu ya.
Bahwa yang disampaikan oleh Pak Anas tadi sore adalah.
Data yang saat ini sudah terintegrasi dalam aplikasi Peduli Lindungi.
Aplikasi Peduli Lindungi ini tadinya pusat datanya ada di PT Telkom.
Wali datanya ada di Kementerian Kesehatan.
Artinya yang bisa mengelola, memproses, dan mengakses data hanya Kementerian Kesehatan, itu pun untuk kebutuhan.
Yang sudah sesuai dengan peraturan perundangan yang berlaku.
Pusat data yang tadinya dari Telkom ini sekarang sudah selesai dimigrasi ke Pusat Data Nasional atau PDN.
Pada tanggal 28 Agustus 2021 kemarin.
Artinya seluruh data yang dimiliki oleh aplikasi Peduli Lindungi yang di dalamnya ada fitur e-hack.
Itu saat ini sepenuhnya sudah berada di PDN atau Pusat Data Nasional.
Bahkan sudah ditandatangani MOU antara Menkominfo dengan Menteri Kesehatan tentang tata kelola datanya.
Jadi kalau tadi dikhawatirkan misalnya ada mitra yang punya kopi atau mitra yang melakukan mirroring dan lain sebagainya.
Untuk kasus Peduli Lindungi, kami pastikan dengan payung hukum yang sudah ada.
Peraturan Menteri Kominfo dan juga MOU antara Menteri Kominfo dengan Menteri Kesehatan.
Itu sudah aman.
Itu satu hal Mbak Eva, terkait dengan Peduli Lindungi yang di dalamnya ada fitur e-hack.
Yang menjadi masalah sekarang adalah yang masih dalam tahap investigasi yang saya jelaskan tadi adalah e-hack yang versi lama.
Yang saat ini sudah tidak digunakan.
Itu yang saat ini masih kami lakukan investigasi.
Betul seperti yang disampaikan oleh Mas Ismail tadi, kita harus menelusuri.
Dulu mitranya seperti apa, apakah mitranya punya kopi, dan lain sebagainya.
Itulah proses yang saat ini sedang berlangsung untuk menelusuri keamanan dan pelindungan data itu.
Jadi perlu dipisahkan dua ya, antara Peduli Lindungi yang di dalamnya ada e-hack dan e-hack lama yang saat ini sudah tidak terpakai lagi.
Kira-kira seperti itu.
Oke, tapi garis besarnya adalah bagaimana kemudian memberikan perlindungan.
Terhadap data pribadi masyarakat begitu ya, Mas Deddy.
Saya ingin menindaklanjuti pernyataan Mas Deddy soal keseriusan pemerintah untuk membuat produk legislasi yang menjadi dasar atau menjadi pagar begitu ya.
Untuk memberikan perlindungan yang maksimal terhadap data masyarakat.
Bang Niko, selama ini proses pembahasan itu berjalan cukup lama.
RUU PDP ini berjalan cukup lama.
Apa yang kemudian membuat pembahasan ini tidak selesai sampai saat ini?
Baik, jadi undang-undang ini sudah kita bahas cukup intensif.
Kita sudah membahas hak dan kewajiban pengendali data, apa sanksi-sanksinya.
Tetapi terbentur ketika kita mau menyelesaikan pasal-pasal yang
Berkaitan dengan hak dan kewajiban pengelola data, nanti siapa yang akan melakukan pengawasan?
Harus ditentukan dulu.
Kalau itu tidak ditentukan, nanti kita balik lagi.
Ketika kita sampai kepada badan atau otorita yang akan melakukan pengawasan.
Kita bisa kembali lagi ke pasal-pasal dan mengulang lagi pasal tersebut.
Makanya sebelum kita menyelesaikan beberapa pasal mengenai hak pengendali data,
Kita mau duduk dengan pemerintah untuk meminta sama-sama otorita ini diberikan kepada badan yang independen.
Dalam rapat dengan Kementerian Kominfo kemarin, ketua fraksi kami secara jelas ya, Pak Utut Adianto.
Menyampaikan bahwa ini harus diselesaikan, ini komitmen kita.
Jangan ada satu pihak pun yang mundur satu langkah untuk tidak menyelesaikan ini karena ini sangat penting.
Ini perlu komitmen dari kedua belah pihak.
Dan badan tersebut harus menurut kami sekuat OJK, harus sekuat KPK atau Komnas HAM.
Artinya tidak bisa diintervensi oleh pemerintah.
Kalau kita lihat, sorry ya, poin dari e-hack ini ya, satu, ada kelalaian kita dalam mengawasi tata kelola aplikasi.
Contoh, aplikasi e-hack dan Peduli Lindungi.
Kan pihak ketiga.
Artinya bagaimanapun mereka yang harus bertanggung jawab kalau ada kebocoran-kebocoran.
Begitu. Karena mereka adalah orang yang mengelola data tersebut.
Nah, ini pun harus ada secara ketat dikelola.
Dan kalau ada pelanggaran harus jelas hukuman dan sanksinya.
Kemarin sempat juga dibilang sama Pak Menteri bahwa.
Wah, ini kalau BPJS katakanlah kemarin kebocoran dianggap sensitif.
Bagaimana kalau kita nanti harus memberhentikan administrasi BPJS?
Itulah contoh bahwa kalau masih dikelola di kementerian,
Jadi banyak euweuh pakewuh gitu loh.
Ya kan? Gimana nanti kalau BPJS itu berhenti?
Oh, nggak enak dong kalau nanti kementerian yang sana. Itu ada paku.
Makanya kita minta badan ini sekuat KPK, sekuat OJK, badan yang berdiri sendiri.
Sehingga tidak ada intervensi langsung dari pemerintah.
Sehingga badan ini bisa memberikan rekomendasi yang netral.
Kami mau badan ini independen, bukan kami mau ini di luar dari Kominfo.
Sekali lagi begitu. Jadi itu.
Makanya kalau ini sudah ketemu, harusnya akan segera selesai.
Oke, kalau kemudian DPR serius sekali untuk menyelesaikan legislasi ini.
Bagaimana kemudian dari pemerintah, DPR melihatnya seperti apa?
Kemarin kita sudah duduk, ya kan, kemudian sepertinya nampaknya seperti akan ada lampu hijau.
Bahwa badan ini akan segera dibentuk.
Tapi tiba-tiba pemimpin rapat dari pihak pemerintah itu mundur.
Itu kemarin yang sempat terjadi apa ya, seperti diskusi yang agak tegang.
Karena kami melihat bahwa komitmen yang sudah disampaikan di jam-jam sebelumnya.
Rupanya dengan mudahnya dirubah lagi pada jam-jam berikutnya.
Nah, ini yang kami sesalkan.
Mudah-mudahan kami berharap kita bisa duduk dengan pemerintah dalam hal ini.
Kementerian Kominfo untuk sama-sama memutuskan ini.
Masyarakat sudah membutuhkan ini sebuah kepastian yang bisa membuat kita lebih tenang.
Dalam memberikan data-data kita.
Kebocoran data ini bisa terjadi di mana saja dan kapan saja.
Oke, Pak Deddy, Anda harus menjawab mengapa tiba-tiba mundur begitu ya.
Tapi kita harus jeda dulu.
Cnn Indonesia Newscast akan segera kembali.
Ya, Anda kembali.

Mas Deddy, silakan dijawab mengapa kemudian dalam pembahasan tiba-tiba pemerintah memutuskan untuk mundur?
Baik, Mbak Eva, terima kasih Pak Niko masukannya ya.
Ini sedang kami bahas terus terang ya, Mbak Eva.
Bagaimana pemerintah bisa memikirkan alternatif alternatif.
Untuk menjembatani kebuntuan yang ada.
Yang jelas saat ini pemerintah sedang melakukan diskusi di internal pemerintah gitu ya.
Dan nanti akan segera disampaikan kepada DPR jika kami sudah melakukan konsultasi termasuk di dalam kabinet juga.
Kira-kira seperti itu, Mbak Eva.
Oke, saya sekarang ke Mas Ismail.
Mas Ismail, menurut Anda seberapa krusial sebetulnya landasan hukum dari pengelolaan data pribadi ini?
Sebetulnya ini sangat-sangat penting ya, sangat penting.
Sekarang kalau kita lihat seperti yang saya sampaikan tadi, usulan saya mungkin Mas Dede itu bisa disampaikan ya.
Untuk term and condition bahwa kalau ada masalah siapa yang tanggung jawab.
Di aplikasi itu dibilang bahwa tidak ada yang tanggung jawab gitu.
Kalau ada akses ilegal, ada kerugian pemerintah dan Telkom tidak bertanggung jawab.
terus siapa yang tanggung jawab
Nah, ini akhirnya kalau tidak ada yang seperti ini kan larinya kepada undang-undang harusnya.
Nah, kalau di Indonesia itu harusnya nanti RUU PDB ini, harapan saya memang segera ini Pak Niko dan Pak Didi ini segera diselesaikan masalahnya.
Saya tahu memang ada isu, beberapa isu.
Dan ini kan refernya kan GDPR.
Contohnya, ketika ada masalah kebocoran data atau mungkin data diakses oleh secara ilegal saja gitu ya.
Atau pemrosesan datanya tidak sesuai dengan undang-undang.
Itu kayak kemarin Amazon itu kena di.
Di Eropa dia kena denda sampai 500 juta.
Google sampai 50 juta euro gitu dapatnya.
Jadi jelas masyarakat pun di sana merasa aman.
Kemudian juga si prosesor.
Jadi kalau di GDPR itu kan ada tiga pihak, pemilik data, yaitu kita yang punya data, pemilik data pribadi.
Kemudian controller itu kan pemerintah dalam hal ini.
Kemudian prosesor ya, mereka yang mengumpulkan data dan mengolahnya.
Masing-masing punya tanggung jawab, masing-masing punya haknya.
Jadi jelas juga di situ.
Nah, harapannya di sini karena belum ada RUU PDP yang dipakaikan UU ITE.
Mungkin kadang-kadang tidak pas gitu ya.
Nah, dengan ada UPDP ini nanti harapannya seperti ini clear, jelas.
Di RUU PDP tiga pihak tadi udah jelas juga itu.
Hak dan kewajibannya, tanggung jawabnya juga ada, clear ini.
Dan ini masyarakat sekarang ini kalau saya rasa, kalau saya ikutin di media sosial, mereka itu udah kayak berdoa ibaratnya ini ya.
Kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Dan datanya itu aman. Nah, kalau dibilang
Sekarang tolong diamankan datanya lah.
BPJS sudah bocor.
Yang sebelumnya Tokopedia, Bukalapak sudah bocor.
Ini alhamdulillah belum bocor.
Mudah-mudahan selama periode kemarin ya masih terbuka itu tidak ada hacker yang ngambil ya.
Jadi ini kondisinya, harapannya kita masih bisa perbaikilah ke depan dengan RUU PDB ini segera diselesaikan dan disahkan dan ditegakkan.
Dan dalam waktu yang dekat nih, usulan saya, paling tidak aturan ini, Pak.
Karena Peduli Lindungi akan dipakai cukup panjang.
Dan di mana-mana akan dipakai dan akan mengcover begitu banyak data.
Sehingga term and condition paling tidak diubah di situ.
Harus ada jelas siapa yang tanggung jawab nantinya gitu.
Karena misalnya ada kesalahan ya.
Mungkin developernya, mungkin dia tidak cukup bagus mengurusi security ya.
Artinya ini kan ada kesalahan.
Yang tanggung jawab artinya kan clear juga di situ.
Mungkin dari pemerintah atau mungkin di Telkomnya. Jadi
Harus ada semacam itu.
Jadi dari publik pun akhirnya bisa percaya kepada Peduli Lindungi ini.
Oke, tapi kemudian data ini berkali-kali bocor.
Menurut Anda pemerintah sebetulnya serius atau tidak sih menangani masalah kebocoran data ini?
Keseriusan itu nanti akan kita lihat ya.
Kita lihat misalnya satu, ini juga dari undang-undang.
Karena kita bicara hal-hal yang clear.
Ketika ada masalah itu kemudian bisa dipecahkan.
Siapa yang salah, kemudian konsekuensinya apa, itu undang-undang yang akan menetapkan.
Ini kan belum.
Jadi yang bisa dibilang ya belum kelihatan nih seriusnya dalam hal aturan ya.
Mudah-mudahan segera tadi disampaikan Pak Dede sama Pak Riko sudah akan segera nih.
Kemudian yang kedua paling tidak ini.
Keseriusan ini bisa ditunjukkan dengan menunjukkan tanggung jawab. Ya.
Benar-benar tanggung jawab, oke, publik silahkan gunakan, tolong gunakan, dan kami akan jaga datanya.
Kita akan manfaatkan benar-benar, tidak ada mitra, hanya kita yang pakai.
Dan kalau seandainya ada kesalahan misalnya gini.
Kita akan tanggung jawab misalnya gitu.
Nah, itu gentleman gitu. Saya kira kita bisa lihat harapannya akan seperti itu nanti pemerintah.
Oke, kalau dari DPR, bentuk tanggung jawab dari pemerintah ini sarannya akan seperti apa?
Bentuk tanggung jawab seperti apa, Mbak Eva?
Terhadap perlindungan data sehingga masyarakat merasa aman begitu.
Mau nggak mau, ini jawabannya tinggal satu, Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Jadi sekali lagi saya menghimbau kepada pemerintah.
Dalam hal ini Kominfo.
Mari segera kita selesaikan supaya ada payung hukum yang jelas.
Setiap kali ada kebocoran data.
Jadi sanksi-sanksi seperti yang tadi disampaikan oleh yang diambil dari GDPR itu sangat sangat rigid gitu.
Jadi diberlakukan kepada perusahaan-perusahaan dengan klasifikasi-klasifikasi.
Jadi nggak semua pukul rata, nggak terlalu kecil buat perusahaan besar, nggak terlalu besar untuk perusahaan kecil.
Kita juga harus melindungi UMKM karena mereka juga harus kita libatkan dalam perkembangan digital.
Jangan sampai mereka masuk ke dunia digital malah jatuh karena tidak bisa mengelola atau melindungi data yang sudah mereka kelola.
Yang kemudian sanksi-sanksi tadi juga itu sudah banyak dilakukan di negara-negara lain.
Dan ini berkaitan dengan biaya memang tidak mudah karena biaya untuk mengelola data ini juga sangat mahal.
Seperti yang sudah kita ketahui.
Banyak sekali kementerian lembaga yang mempunyai pengelolaan data masing-masing di banyak tingkat.
Dari pusat sampai ke daerah, tingkat 1, tingkat 2.
Dan levelnya pun kita khawatir, level pengelolaan atau pengawalan data pribadi itu juga kita khawatir sekali.
Kalau memang ini masih kita bicara skop kecil ya.
Tapi kalau ini sudah bicara skop nasional seperti Peduli Lindungi dan itu masuk ke bukan hanya sekedar data.
Dia bisa tracking saya ke mana.
Nanti kalau data itu bergerak lagi, naik lagi fungsinya.
Bukan hanya bisa tracking, tapi menghitung, mengagregasi.
Berapa kali saya masuk keluar mall misalnya kan, berapa kali saya masuk keluar restoran.
Itu kan bisa diagregasi kira-kira seperti itu.
Kalau itu digunakan untuk kepentingan-kepentingan bisnis dan menguntungkan pihak-pihak tertentu.
Ada nanti penjualan data. Kan.
Itu terjadi kalau kita tidak segera.
Menentukan hak dan kewajiban yang diatur di Undang-Undang PDP.
Jadi buat saya undang-undang PTP ini, buat kami di fraksi PDI Perjuangan juga.
Ini adalah suatu hal yang sangat kritikal dan harus segera kalau bisa masa sidang ini sudah bisa kita selesaikan.
Mas Deddy, apakah harapan-harapan yang tadi disampaikan Bang Niko juga Mas Ismail itu bisa akan segera dilakukan oleh pemerintah?
Insya Allah Mbak, ada tiga poin penting di sini.
Yang perlu kita garis bawahi.
Yang pertama dalam hal pengamanan data dan pelindungan data pribadi itu memang yang utama adalah tata kelolanya.
Termasuk legislasi yang saat ini sedang kita garap melalui RUU PDP.
Di mana kami tadi sudah menyampaikan komitmen pemerintah untuk bisa segera menjembatani atau mencari solusi dari kebuntuan yang ada dalam diskusi antara pemerintah dengan DPR.
Itu yang pertama.
Soal tata kelolanya.
Yang kedua soal teknologinya.
Tadi sudah banyak dibahas Mas Ismail.
Siapa pun yang menjadi pengelola data, siapa pun yang menjadi wali data, pemproses data, ataupun PSE, penyelenggara sistem elektronik.
Secara teknologi harus secara berkala melakukan audit untuk keamanan perlindungan datanya.
Kalau publik berarti BSSN yang melakukan.
Kalau privat artinya harus ada konsultan yang secara khusus memantau secara rutin aspek keamanan data.
Dan yang terakhir adalah dari sisi SDM-nya.
Baik SDM pengelola data pribadi itu di PSE publik maupun PSE privat, maupun juga SDM dari sisi masyarakat.
Bagaimana literasi pelindungan data pribadi yang dimiliki masyarakat itu bisa kita tingkatkan bersama-sama.
Seperti tadi Mas Ismail menyebutkan beliau kalau mau download membaca term and conditions-nya dulu.
Itu salah satu langkah kecil bagaimana literasi pelindungan data pribadi itu sangat penting.
Kalau seandainya kita ragu-ragu untuk mendownload sebuah aplikasi karena terms and conditions-nya tidak jelas,
Maka kita sebetulnya punya hak untuk tidak mendownload itu atau menolak, tidak hanya sekedar agree, agree, agree.
Tetapi kita bisa memilih opsi yang lain.
Jadi dari sisi tata kelola, teknologi, dan sumber daya manusia itu yang sedang didorong bersama-sama oleh pemerintah bersama dengan mitra.
Oke, dan terakhir menutup diskusi ini, Mas Ismail, saat ini sambil kita tentunya menunggu.
Bagaimana finalisasi dari produk legislasi untuk menjaga keamanan data masyarakat.
Saat ini masyarakat khawatir, Anda tadi mengatakan bahkan sempat juga timbul apa namanya istilah.
Masyarakat berdoa supaya data tidak bocor. Apa yang kemudian publik bisa lakukan?
Meanwhile kita menunggu produk legislasi ini akhirnya difinalisasi oleh pemerintah dan juga parlemen.
Oke, sekarang terkait Peduli Lindungi dulu lah yang paling dekat ini ya.
Tadi betul Pak Dedy, Mas Dedy, ketika saya install, saya itu nggak ada pilihan.
Katanya saya mau masuk ke mall harus pakai itu gitu.
Ada di term and condition saya nggak setuju sebetulnya, ini nggak jelas siapa yang tanggung jawab.
Saya nggak mau saya harus oke gitu. Jadi saya install, habis itu uninstall lagi.
Tapi begitu banyak publik seluruh Indonesia, mereka membaca itu tapi nggak ada pilihan.
Nah, dalam waktu yang pendek ini, harapan saya, usulan saya mewakili mungkin mereka yang sudah membaca term and condition.
Tolong itu diperbaiki term and condition. Jadi ada yang bertanggung jawab, minimal itu saja.
Siapa yang bertanggung jawab nanti ketika Peduli Lindungi ini dan e-hack ini sudah ada, bahwa pemerintah
Atau mungkin si PSE-nya tadi yang akan bertanggung jawab misalnya.
Kalau ada kebocoran data, misalnya gitu. Jadi hal semacam ini jadi clear.
Jadi harus ada perubahan di sana. Itu di satu sisi.
Karena kita sudah literate, katakan saya sudah literate, tapi nggak ada pilihan.
Tolong diberikan pilihan di situ. Kemudian yang kedua bagi masyarakat, terlepas dari Peduli Lindungi,
Banyak hal-hal penyebaran pengumpulan data pribadi, misalnya dalam bentuk fotokopi KTP.
Tadi pagi saya lihat sudah ada bagus itu contoh dari admin Kemkominfo ya di Twitter.
Misalnya kalau ada yang minta fotokopi KTP, kasih watermark, ada tulisan.
Hanya dipakai misalnya untuk vaksinasi di RT RW tertentu misalnya gitu.
Jadi harapannya nanti foto tadi nggak dipakai untuk suatu saat mendukung calon tertentu pada saat pilpres misalnya.
Jadi clear. Kalau bocor pun dari mana itu juga clear.
Cuma memang ada masalah juga. Banyak yang melakukan itu, tetapi secara pengumpul data tadi KTP itu mereka nggak mau terima.
Tolong yang bersih sama sekali.
Jadi ini saya usulan juga dalam waktu dekat ini Pak Dedi.
Kominfo memberikan rekomendasi, perintah barangkali ya, surat edaran, misalnya ke BPJS, ke Telkom barangkali, PLN segala macam yang membutuhkan fotokopi KTP.
Biasanya mereka menolak, tolong diterima juga gitu.
Jadi mereka diperintahkan supaya menerima fotokopi KTP yang ada watermarknya.
Ini adalah saran-saran praktis dalam waktu yang singkat.
Dalam waktu yang pendek bisa dilakukan clear oleh pemerintah.
Masyarakat juga bisa melakukannya juga.
Dan harapannya dari situ kita bisa minimal mengurangi penyebaran data pribadi ke hal yang tidak seharusnya.
Oke, semoga harapan Mas Ismail itu bisa langsung segera dilakukan ya Mas Deddy oleh pemerintah.
Sehingga tentunya kita sama sama bisa berharap kekhawatiran masyarakat akan bocornya data pribadi tidak akan terus bertambah.
Bapak-bapak, terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam dan salam sehat selalu.